Nyinggung, nyinggung perasaan kalau buat hal-hal yang baik sih gak apa-apa.
Percaya deh lo, si Robi ini bakal nyesel seumur hidup dunia akhirat kalau dia kagak sampai dapetin si Rumana.
Bapak Sulam yang terhormat. Ada apa Bapak Nelan yang budiman?
Bagaimana kalau kita berdua beringsut saja ke dalam karena pembicaraan ini adalah urusan.
Itu kan duit pengobatan buat ayam abah.
Nih, Abah nih pasti kagak bener nih bawanya nih.
Maaf, maaf. Maaf sih gampang. Apa itu duit bakalan jatuh dari atap?
Abah bawa duit 60 juta sial. Nah sekarang nih 70 juta sial juga.
Artinya Abah nggak boleh bawa duit banyak-banyak karena Abah sial kalau bawa duit banyak.
Kok Umi bilang Abah bawa sial sih, Mi?
Ya itu buktinya udah dua kali Abah hilang duit. Apa kagak sial tuh namanya?
Sorry ya, Bah. Kalau soal nih, Umi terpaksa. Soalnya masalah duit gede nih.
Sekarang keuangan kita sudah menipis mi.
Jadi kalau di rumah sakit juga berat nih, biayanya mahal.
Eh, Abah, pokoknya ayah kagak peduli.
Ayah nih kena kanker, Bang, bukan penyakit sembarangan.
Abah emang mau?
Kalau terjadi apa-apa sama Umi.
Mau bertanggung jawab?
Ya Mi, kita cari cara lain deh.
Pakai saran si Nelan Mi, alternatif.
Percaya amat sih lu sama si Nelan. Daripada pakai caranya si Nelan.
Yang kita kagak tahu juga hasilnya.
Apa kita coba aja tawaran si Ramadi yang mau ngejamin duit buat kita.
Kita tetap jaga gengsi dong, Mi.
Masa terus-terusan minjem duit sama Rahmadi.
Kalau memang harus tetap dirawat di sini, Mi.
Kita jual aja deh perhiasan Umi.
Enak aja, itu perhiasan Umi semua.
Kagak ada yang boleh menyentuh sampai kapan pun juga.
Kalau sampai Umi tahu untuk dijual.
Umi gak bakalan redo.
Didikannya Saipul begini, lihat aja tuh.
Bangun. Ayo tidur sana di dalam, Gi.
Di sini banyak nyamuk.
Maaf, Mak. Joni ketiduran.
Nggak apa-apa yuk. Cuci kaki dulu, cuci tangan, terus cepet deh sana tidur ya.
Kecapean.
Tapi jangan ngancam, Mak.
Bang, waktu di rumah sakit, Ro lihat Rumana tuh deket banget ya sama si Ramadi.
Ya tahu dah. Abang nggak pernah nanya sama Rumana.

Gue sih ngeliatnya nih ya.
Si Rahmadi itu yang.
Yang gatel bener tuh sama si Rumana.
Terus aja nguber-nguber begitu.
Nih lagian juga laki-laki mana sih?
Yang kagak suka sama si Rumane.
Udah anaknya cantik, soleha lagi.
Cuma laki-laki yang buta aja yang nyuekin dia.
Aduh, capek nih. Duluan ya, tidur.
Iya, daripada bengong. Iya nggak?
Mak, Mak nggak boleh begitu. Kasian si Robi kan.
Emak juga terlalu maksa dia untuk deketin Rumana.
Tapi kan emak udah nyinggung perasaannya si Robi, Mak.
Nyinggung, nyinggung perasaan.
Kalau buat hal-hal yang baik sih gak apa-apa.
Percaya deh lo, si Robi ini bakal nyesel seumur hidup dunia akhirat.
Kalau dia kagak sampai dapetin si Rumana.
Bapak Sulam yang terhormat.
Ada apa Bapak Nelan yang budiman?
Bagaimana kalau kita berdua beringsut saja ke dalam?
Karena pembicaraan ini adalah urusan perempuan dan calon menantunya.
Oh iya, saya juga sudah bosan mendengar pembicaraan seperti ini.
Dan saya kira memang sebaiknya kita bobo dan kita ngorok saja.
Cepet beringsut dari sini. Jangan lagi beringsik ke sini ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Masya Allah, apa mereka nggak tahu itu akan mengganggu tetangga?
Apalagi malam-malam begini.
Kasian.
Sakit.
Mending kita laporin aja Pak Kardun ke Babe Sarmili besok.
Jangan dulu, Farid.
Lebih baik kita kasih tahu dulu Bang Kardun.
Gak baik nyetel musik itu malam-malam.
Kan waktunya orang istirahat.
Tapi Mi, kan kasihan Maisaroh.
Dia masih sakit.
Dan dia juga masih butuh istirahat, Mi.
Sabar ya, Maisaro.
Biar nanti Bang Farid yang kasih tahu Bang Kardun.
Ya udah Farid, kamu tegur aja sekarang.
Eh, lu denger?
Lagi girang, si Jalu.
Yang kesayang.
Pulang. Ah.

gue lagi kira si jawa ayam kesayangan gue
Malam, tahu? Bodoh.

lo demen ya kalo gue diceraiin jadi tinggal semenit dibeli beli makan lo
Aja yang potong biar lu yang diceraiin. Lu demen ya kalau gue diceraiin? Jadi tinggal lu sendirian di Bang Kadul. Iya jelas lah gue demen, ember gitu lah.
Panggil aku.
Lalu jar sangat.
Itu jarang dibelai.
Mpok, maaf Po, ini kan udah malem.
Bisa dikecilin dikit aja nggak musiknya?
Bukannya apa-apa, Pok.
Adik ayah kan baru aja balik dari rumah sakit.
Abang, lu denger kan dia butuh istirahat.
Kok dimatiin?
Dengar ya, abang itu orang-orang pada butuh istirahat.
Mau tidur udah malam. Jadi lu berhenti joget-jogetannya berisik.
Tidur mendingan sini kita joget bareng sini.
Saya nggak tertarik, Bang.
Ya, anak kampung lagu ngetop begini kagak tertarik.
Lu lagunya kosidahan sih lu, payah lu.
Bilang sama Umi.

Apa salah ya? Aku jatuh cinta sama partner kerja aku sendiri.
Seharusnya tidak apa-apa kalau aku berjuang untuk dia.
apa aku minta pendapatnya rumana aja ya
Pendapatnya.
Rumana aja ya?
Enggak mungkin. Itu nggak mungkin.
Rumana kan mantan pacarnya Robi.
Tapi sekarang Rumana udah.

Seharusnya gak apa-apa kalau aku ngomong sama dia.
Lagi pula aku juga udah menganggap Rumana seperti saudara aku sendiri.
Dia pasti ngerti, dia pasti ngerti perasaan aku.